Terima kasih Anda masih bersama kami di After 10.
Pemerintah Kabupaten Sumbawa menetapkan status KLB atau kejadian luar biasa rabies.
Dan 21 orang telah menjadi korban, satu di antaranya seorang bocah berusia 5 tahun.
Sebanyak 297 ekor anjing liar juga disuntik mati pemerintah Kabupaten Sumbawa.
Untuk menghentikan penyebaran wabah rabies.
Status KLB rabies ditetapkan Bupati Sumbawa sejak 8 Februari lalu.
Hingga saat ini sudah ada 21 kasus gigitan anjing dari 9 kecamatan di wilayah Kabupaten Sumbawa.
Semua pasien telah menjalani pengobatan berkala dengan pemberian vaksin.
Dan observasi selama 14 hari ke depan.
Petugas kesehatan dari puskesmas tetap mengontrol kondisi korban yang terkena gigitan.
Meski sudah dipulangkan ke rumah masing-masing.
Di awal kita berikan kiri kanan, tergantung juga posisi gigitan di mana.
Kalau di anggota tubuh cukup diberikan vaksin anti rabies.
Tetapi kalau dari badan ke atas biasanya untuk anak-anak disarankan.
Untuk menggunakan serum anti rabies.
Ada perbedaan sedikit di situ.
Kemudian seminggu kemudian diberikan lagi sambil dipantau.
Dipastikan apakah hewan yang menggigit itu terinfeksi rabies atau tidak.
Pemerintah setempat juga menghimbau masyarakat yang memelihara anjing.
Agar melakukan vaksinasi gratis di Dinas.

Vaksinasi tidak hanya diberikan kepada anjing liar dan warga.
Para petugas kesehatan yang terlibat juga diwajibkan mendapatkan vaksin anti rabies.
Sementara anjing-anjing liar yang telah disuntik mati.
Dimasukkan ke dalam lubang untuk dikuburkan.
Data dari Kecamatan Tarano ada sebanyak 297 ekor anjing liar.
Dieliminasi karena diduga menyebarkan wabah rabies dengan menggigit warga.
Henry Sumarto, Sumbawa, NTB.
Ya, dan untuk mengetahui perkembangan terbaru dari KLB rabies di Sumbawa ini,
Kita telah terhubung dengan jurnalis Transmedia Henry Sumarto melalui sambungan telepon.
Selamat pagi Henry, bagaimana sejauh ini perkembangan KLB rabies di sana?
Apakah ada jumlah tambahan korban dari wabah rabies begitu yang ada di sana?
Selamat pagi, Lady. Sampai saat ini, sampai hari ini jumlah korban belum ada perkembangan, masih tetap 21 orang.
Di antaranya ada beberapa anak-anak dan ibu-ibu. Begitu.
Dan kondisinya saat ini apakah dirawat di rumah sakit atau kemudian sudah boleh pulang ke rumah seperti itu?
Para korban semua dirawat di rumah masing-masing, namun pemerintah dari Dinas Kesehatan melakukan.
Pemeriksaan berkala untuk kesehatan korban setelah mereka diberikan.
Vaksin anti rabies waktu pertama dibawa ke rumah sakit.
Dan begitu dipulangkan, setiap 2 hari sekali petugas dari Dinas Kesehatan itu akan mengunjungi.
Semenjak ditetapkan KLB rabies di Kabupaten Sumbawa gitu Ganti.
Baik, Henry, ini kan yang ditetapkan sebagai
Tempat kejadian luar biasa ini adalah di Dompu dan juga di Sumbawa.
Setelah memang kemarin pihak pemerintah ini sudah melakukan tindakan suntik begitu terhadap ratusan anjing liar yang mengidap rabies.
Terus selanjutnya apalagi yang dilakukan?
Henry? Karena kan saya seperti yang beredar di berita-berita bahwa 1.000 lebih anjing-anjing ini akhirnya terpaksa harus
Ditindak gitu dengan cara diracun dan disuntik mati.
Sedangkan seperti yang kita tahu di Dompu sendiri aja di 27 ribu populasi anjing.
Persen dari jumlah penduduk di
Begitu? Apakah memang semuanya akan disuntik mati atau ada tindakan preventif lain yang akan dilakukan?
Untuk di Sumbawa sendiri ada dua sistem penanganan yang dilakukan oleh pemerintah.
Yang pertama, bagi anjing liar yang tidak bertuan itu dilakukan eliminasi dengan sistem diracun pada malam hari dan dikubur.
Nah, yang kedua bagi warga yang memiliki anjing peliharaan dilakukan vaksin.
Nah, diberikan vaksin gratis setelah ditentukan KLB di Sumbawa.
Petugas sampai hari ini turun langsung ke warga-warga yang memiliki anjing untuk melakukan vaksin begitu lagi.
Dan terkait kasus rabies ini yang tiba-tiba muncul, apakah sudah ada penjelasan dari pemerintah terkait mengenai status KLB?
Sampai saat ini Sumbawa ditetapkan status KLB mulai dari tanggal 8 Februari.
Nah, untuk penanganan ini.
Kabupaten Sumbawa sendiri langsung membentuk tim reaksi cepat penanganan KLB rabies.
Sampai hari ini mereka melakukan rapat koordinasi dan strategi-strategi untuk penanganan rabies di Kabupaten Sumbawa.
Dengan melakukan sosialisasi di setiap warga.
Begitu bekerjasama dengan camat, lurah, dan mengaktifkan semua sampai tingkat RT.
Untuk agar waspada bagi masyarakat Kabupaten Sumbawa yang memiliki anjing.
Untuk segera melakukan vaksin.
Ke Dinas Peternakan yang telah membuka posko dan dilakukan secara gratis gitu.
Henry, himbauan pemerintah ini seperti apa?
Apakah apabila warga melihat anjing yang memang diduga rabies langsung bisa dibunuh, ditindak?
Atau seperti apa begitu, Henry?
Himbauan pemerintah yang pertama dilakukan surat edaran dari bupati ke setiap camat-camat dan lurah.
Serta kepala desa, serta sampai tingkat RT.
Nah, untuk warga.
Yang menemukan anjing atau anjing liar yang agar segera melapor ke petugas.
Karena akan dilakukan eliminasi bila anjing itu tidak ada yang memilikinya gitu kan.
Baik, terima kasih Henry Sumarto untuk informasi Anda.
Melaporkan langsung dari Kabupaten Sumbawa, Nusa Tenggara Barat.